Informasi berikutnya, Gunung Ruang di Kabupaten Sitaro, Sulawesi Utara kembali erupsi dan mengeluarkan asap tebal.
Asap menyembur akibat erupsi mencapai tinggi 2 km.
Aktivitas erupsi Gunung Ruang kembali meningkat.
Muntahan abu vulkanik tampak kembali terjadi.
Akibat erupsi, pihak Bandara Sam Ratulangi Manado memutuskan perpanjangan penutupan bandara.
Api Ruang saat ini masih keluar asap hitam.
Sementara akibat meningkatnya aktivitas Gunung Ruang, evakuasi terhadap warga Pulau Tagulandang, Kabupaten Sitaro terus dilakukan.
Sekitar 3.000 warga Pulau Tagulandang kini telah dievakuasi pasca erupsi Gunung Ruang.
Evakuasi warga dilakukan dengan 4 kapal laut.
Diberikan bantuan atau pelayanan kesehatan.